Kamu kenapa, Pur?
Emang semua orang juga tahu bohong itu dosa.
Kena gue, John.
Gua ambilin dulu di rumah ya.
Gue mau ya satu.
Bawanya satu aja cuy.
Udah lu bantuin si tatinya.
Lu dikasih begituan juga?
Yang kormanya masih ada nggak?
Ketemu gak ke rumahnya?

Ron, lu udah 10.
Tahun. Buat sini korma. Sini korma gua, sini, buat sini. Eta korma gua diambil. Ribet lagi.
Tati capek deh, Bang.
Kan lo bikin kuenya dibantuin sama Mila.
Kalau mau yang capek mah abang mondar mandir.
Capek liat abang mundar mandir.
Ya habis gimana, banyak yang mau kormanya.
Jadi ini masih mau ngasih lagi?
Buat siapa lagi?
Ya, Bang jalan.
Sinan duduk ya.
Cimot, John, bantuin gua.
Kejar si Ronron.
Gak ada ininya gak, Be?
Kamu kenapa, Pur?
Eh, biasa aja dong ketawanya.
Kamu kenapa ngasih tahu Bang Udin kalau kamu mau ngasih Neng Ani kurma?
Alah, lu sendiri aja belum tentu bisa ngasih kurma itu ke Rika.
Biasanya jam segini lu udah di kantornya.
Saya ragu, Pur.
Lu sendiri aja masih ragu.
Masih mending gue berani nyamperin.
Ke sini, Kong.
Tapi jangan lu bawa lari semua.
Eh, siapa yang pelit?
Udah pulang, udah sore.
Mandi, mandi lu.
Ini siapa, Be?
Ini anaknya si Jamilah.
Masya Allah, udah gede aja ya.
Apaan aja dimuat.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Makanya jadinya seperti ini.
Be, apaan tuh?
Ini korma dari Arab.
Dari si Ojak.
Kapan ojak dari Arab?
Gue juga kagak tahu.
Be, maaf ya, saya permisi dulu. Assalamualaikum.
Pertemuan kita gini aja nih.
Tadi ke sono yuk.
Ngomong ke sono nyarinya.
Gak tahu, Pur.
Tadi sih handphonenya diangkat.
Dimakannya sama siapa ya?
Masa dimakan sama kita berdua?
Ngapain lu berduaan?
Kurma Arabnya masih ada nggak, cuy?
Aku
ini kurma buat emak